Populisme butuh pemimpin yang turun ke bawah 2014.
Tapi 2024 butuh pemimpin yang rakyatnya naik ke level atas.
Saya kira itu gerak sejarahnya harus seperti itu.
Dan saya hanya mengikuti itu saja.
Saya hanya menjadi budak dan pionnya perubahan-perubahan itu.
Dan saya ingin menjadi budak yang setia dari perubahan.
Oke, Anda katakan bahwa tidak ada tawaran.
Tapi kami dapat informasi Anda ditawari menjadi menteri di kabinetnya Pak Prabowo.
Dan ada tawaran logistik juga ke Anda.
Itu benar nggak?
Enggak ada.
Tawaran-tawaran Ini betul-betul.
dalam politik agak susah nih
Nggak ada makan siang yang gratis dalam politik.
Pastinya nggak ada masalah.
Tetapi tidak pernah dengan Pak Prabowo.
Dalam ngobrol malah bukan Pak Prabowo, bukan saya.
Hanya celutukan-celutukan orang.
Jadi ada yang memang menawari Anda orang-orang di sekitarnya Pak Prabowo.
Celetukan-celetukan yang tidak dibicarakan dalam kerangka yang komposisi yang sifatnya.
Sukanya apa nih? Anda ditawarin jadi apa?
Jadi menteri di kabinetnya Pak Prabowo?
Terakhir malah Pak Prabowo ya.
Pak Prabowo mengatakan di panggung di Semarang.
Itu pun tidak atas pengetahuan saya tiba nyeplos Pak Prabowo-nya.
Saya ingat betul.
Ya, beliau kan bertanya nih.
Mas Budiman ini jangan di luar negeri.
Apakah Pak Mus kemudian jadi duta besar?
Jangan di luar negeri, baiknya pulang ke Indonesia saja.
Meskipun dia belajar hubungan internasional, tapi dia ternyata ngurusi desa.
Ya itu ituan lah.
Nah, pernyataan-pernyataan seperti Pak Prabowo itu yang saya dengar sebagai celutukan.
Dan saya tidak menganggap itu sebagai konsesi.
Saya tidak menganggap itu sebagai mahar.
Karena memang ketika saya bertemu beliau dan mengatakan dukungan tidak didahului.
Tidak didahului syarat-syarat itu.
Tidak dilalui syarat-syarat itu.
Bahwa kemudian ada celutukan itu adalah suatu proses yang spontan di luar perencanaan dari Pak Prabowo berpidato.
Dan itu bukan sebagai prasyarat kita bikin acara.
Oke, jadi Anda mengakui bahwa ada celetukan tawaran sebagai menteri di kabinetnya Pak Prabowo.
Bukan tawar, pidatonya Pak Prabowo.
Berarti itu tawarannya apa? Menteri Desa ya?
Enggak, silakan Anda dengar sendiri.
Ada banyak sekali. Oke, kita nanti Gini, nah.
Kalau kamu menganggap bahwa Budiman Sujatmiko bertindak politik hanya untuk logistik dan jabatan.
Yang Anda pandang rendah bukan saya.
Yang Anda pandang rendah ada banyak teman segenerasi saya, mungkin Andre Rosiade juga yang pernah jadi aktivis.
Enggak kok, kita tidak sekedar mengotori kita dengan harga semurah itu.
Jadi lihat secara historis.
Kalau Anda samakan seperti orang-orang yang mengkritik saya, wah Budiman dapat apa 5 miliar, apa bisa 200 miliar atau 1 miliar atau whatever.
Saya pikir dia tidak berbicara tentang saya. Dia berbicara tentang dirinya sendiri. Ya, saya kira itu.
Pertanyaan saya, tapi Anda berharap nggak jadi menteri?
Enggak, saya ingin tanya, Anda kan pernah bercerita bahwa Pertanyaan itu pertanyaan.
Pertanyaan macam apa itu?
Enggak, Anda kan ditawari 3 kali dulu menjadi menteri di kabinetnya Pak Jokowi.
Loh, kalau saya berharap, saya manusia politik, Nana.
Manusia politik itu butuh kekuasaan.
Kalau Anda nggak bukan jangan jadi aktivis.
Saya butuh kekuasaan, saya tidak mencari kekayaan dalam politik.
Kalau kekayaan tidak dicari, kekuasaan pun ada orang di politik.
Ingin berkuasa. Anda pertanyakan moralitasnya, loh, ujung-ujungnya dia berkuasa.
Loh, saya gini nak, saya ketika terjun politik tidak maksud saya untuk jadi figura lukisan bagus dalam sebuah ruang kotor.
Ketika saya terjun politik, saya nggak mau jadi lukisan bagus dalam sebuah ruang kotor.
Saya ingin jadi sapu.
Untuk itu harus ya untuk mau nggak mau harus bersentuhan dengan debu.
Itu ada kekuasaan.
Kekuasaan itu maksudnya Anda berarti berharap menjadi menteri untuk bisa menyapu.
Saya berharap lebih daripada sekedar menteri.
Mau jadi gubernur, kayak presiden, kayak apalagi direktur BUMN, DPR sudah, bupati, apa pun.
Bukan sebagai sebuah kemerosotan moral ketika Anda mengatakan bahwa Anda ingin terjun politik, Anda ingin berkuasa.
Anda tidak moralis, Anda tidak etis.
Ini ada dulu pertanyaan gini, muncul sempat ketika saya menjadi

Wah, Budiman dulu berjuang lawan Orde Baru, ujung-ujungnya ingin berkuasa.
Seolah olah ada pertanyaan.
Kalau ada orang pernah berjuang untuk demokrasi dan ingin berkuasa, itu dia mengkhianati perjuangan.
Seolah-olah kekuasaan demokratis hanya boleh diberikan pada mereka yang tidak berjuang untuk demokrasi.
Misalnya mungkin dulu nggak pernah berdemonstrasi, nggak pernah jadi.
Karena Anda sudah berjuang untuk demokrasi menjadi
Nggak kayak gitu logikanya, bukan kausalitas gitu.
Ini penting, ini cara berpikir. Bukan kausalitas bahwa saya berjuang untuk berkuasa, bukan itu.
Ketika orang yang dalam demokrasi tidak berjuang pun punya hak berkuasa.
Ketika orang berjuang juga memiliki hak berkuasa, kemudian dikatakan seolah-olah Anda berjuang untuk berkuasa.
Nggak kayak gitu sertifikasi.
Ulangi lagi pertanyaan saya. Anda berarti punya harapan menjadi menteri di kabinetnya Pak Prabowo kalau Pak Prabowo nanti menang?
Ketika Pak Jokowi jadi presiden pun saya
saya lagi nanya pak jokowi nih karena itu sudah lewat tawarannya tiga kali
Tapi kalau Pak Prabowo nanti menang pemilu, Anda berharap nggak bahwa Anda menjadi menteri nanti? Gini. Dijawab aja antara, kan manusia politik nih punya harapan.
Spesial, apa spesial untuk tidak menjawab dan menjawab?
Ketika saya menjawab, saya kemudian menjadi manusia jujur yang kelihatan bodoh karena berharap.
Ketika tidak menjawab, saya dianggap sebagai manusia yang tidak jujur tapi tulus.
Jadi jujurnya gimana?
Ya udah, silakan Anda simpulkan.
Anda simpulkan saya manusia politik. Manusia politik berkehendak, berharap.
Berkehendak berkuasa dong.
termasuk mau jadi menteri ya
Jadi menteri, jadi presiden, jadi DPR, jadi gubernur apa.
Baik, baik. Saya mau tanya ke Mas Bimo.
Mas Bimo, pemecatannya Mas Budiman ini memang murni karena dansa politik yang dilakukan oleh Mas Budiman mendukung Prabowo Subianto yang tadi disinggung atau disentil oleh Bu Mega ya?
Oh iya, sangat terkait ya.
Jadi terkait tadi juga disampaikan oleh Budiman sendiri, itu konsekuensi pilihan politiknya pada saat partai ketua umum sudah memutuskan calon presidennya adalah Pak Ganjar Pranowo.
Ini tidak main-main, namanya juga calon presiden ini kan bukan calon ketua senat.
Atau calon ketua RT.
Jadi ada sesuatu yang strategis.
Perhitungan Ibu Mega sebagai ketua umum memutuskan Pak Ganjar Pranowo ini kan tentu dengan berbagai banyak pertimbangan terkait masa depan bangsa ini ke depan.
Terkait dengan 270 juta rakyat Indonesia.
Terkait dengan bagaimana visi misi kebijakan program selama PDI Perjuangan mendapatkan mandat rakyat.
Menang 2014 dan 19 dan Pak Jokowi memimpin.
Jadi ini adalah suatu yang strategis.
Ini yang nggak main-main.
Jadi ketegasan Ibu Mega selaku ketua umum partai mengeluarkan pemecatan atau pemberhentian koncoku ini Mas Budiman ini adalah bentuk satu sikap tegas terhadap organisasi di dalam internal PDI Perjuangan supaya konstruksi.
Wacana publik yang membicarakan banyak hal.
Terkait dengan Mas Budiman ini terkanalisasi di dalam internal kader PDI Perjuangan. Ya.
Waktu itu kan banyak hal dan itu biasa.
Waktu ada keputusan Pak Jokowi juga ada kader yang 2014 ada yang lompat.
Jadi memang itu pemecatan biasa ya yang dilakukan oleh partai ketika.
Bukan pemecatan biasa, ini pemecatan yang sangat serius.
Oke, maksudnya kalau kader membelot memang harus dipecat gitu ya di internal PDI Perjuangan.
ya karena butuh satu ratusan
Butuh satu rampak barisan, butuh kerja organisasi untuk mewujudkan keputusan partai ini yang ini sebagai salah satu step untuk mewujudkan hal-hal yang tadi disampaikan bersifat ideologis, bersifat strategis dengan memenangkan satu figur ini.
Jadi kalau ada hal hal yang di luar partai kemudian berakibat ada konstruksi terhadap kebersamaan di internal partai.
Berulang kali kan pemanggilan-pemanggilan kepada setiap kader yang dianggap membuat atau berakibat terhadap kekompakan, kebersamaan, orkestrasi dari internal partai ini pasti akan diingatkan.
Atau yang paling ekstrim adalah pemecatan seperti yang dilakukan.
Oke, Mas Bimo, artinya dansa politiknya Mas Budiman Sujatmiko ini memang membuat.
Kontraksi ya di internal partai membuat ada yang terganggu di internal partai. Begitu, Anda ingin mengakui begitu?
dansa politiknya seorang budiman sujadmiko bisa ya membuat kontraksinya
Kontraksinya ke dalam belum, tapi kewibawaan suatu keputusan partai ini harus dijaga.
Ini kan kewibawaan institusional Dewan Pimpinan Pusat Partai yang mana keputusan itu akan menjadi keyakinan dari seluruh kader maupun.
Program-program kerja partai untuk pemenangan pemilu.
Jadi setiap kader ada yang terkait dengan ini menyangkut masalah kesadaran berorganisasi.
Dalam kaitan kesadaran politik yang sudah diputuskan oleh partai terkait dengan pencapresan Pak Ganjar Pranowo.
Berarti hebat banget dong seorang Budiman Sujatmiko, cuma satu orang bisa membuat kontraksi di internal PDI Perjuangan dan citranya di luar kemudian terganggu.
Kalau kontraksi ke internal kan mungkin enggak ya, tapi wibawa partai gitu.
Hebat banget berarti seorang Budiman Sujatmiko.
Faktanya memang seorang Budiman ini juga seorang tokoh.
Nggak dipungkiri lah ya.
Yang berani menghajar Orde Baru saat itu antara figur Ibu Mega yang memulai dengan bagaimana otoritanisme.
Kemudian juga oligarki dan nepotisme dan koruptisme Orde Baru ini kan dilawan betul secara politis.
Partai politik oleh Bu Mega dan instrumen intelektual muda waktu itu adalah Budiman.
Memang Budiman sebagai tokoh yang dalam situasi masyarakat yang abnormal.
Tokoh itu akan hanya muncul di situasi yang abnormal.
Oke, pada saat itu memang situasinya abnormal.
Muncul Bung Karno, muncul Hatta, muncul Gus Dur, muncul Bu Mega, muncul tokoh-tokoh yang situasi masyarakat itu tidak menentu.
Nah, dalam situasi yang normal jarang muncul tokoh.
nah itu di sembilan puluh delapan muncul salah satunya maksudnya
Dia muncul.
Maka yang sekarang dipersoalkan itu bukan persoalan 9698-nya waktu itu.
Dia adalah tokoh yang melawan.
Yang bicara substansi ideologis politis.
Yang melihat bahwa kontradiksi pokok Budiman itu adalah dengan yang namanya Orde Baru.
Yang namanya kekuatan-kekuatan nepotisme.
Dan kekuatan-kekuatan ademokrasi.
Nah, sekarang kan kemudian hal yang antagonis ini menyatu itu menjadi pembicaraan.
Jadi persoalan partai di internal kok saya belum melihat terlalu berakibat.
tapi wibawa dan citra partai
Tapi citra di luar seolah olah ini adalah orang yang berani melawan keputusan partai.
Dan kemudian termasuk Ana dan seluruh media sosial membicarakan itu.
Dan ini tentu partai harus segera mengkonsolidasikan ke dalam dengan wacana publik yang.
Ini warning nggak buat kader partai lainnya kalau misalnya coba-coba berdansa politik di luar rampak barisan partai akan bernasib sama seperti Mas Budiman?
Dansa itu kan bisa juga tergelincir.
Jadi ini warning buat kader-kader lain.
Buat kader-kader yang lain begini.
Kalau yang normal pada saat keputusan partai itu dikeluarkan.
Orkestrasi adalah bagaimana menerjemahkan dalam bentuk kerja kerja partai.
Yang abnormal memang tipe Budiman ini agak aneh gitu loh.
Tapi saya juga tidak kaget karena Budiman yang saya kenal memang lebih pada hal-hal ideologis akademis ya.
Dia saya lihat memang tidak terlalu.
Paham dan menjiwai organisasi.
Oke, jadi maksudnya apa? Terlalu ideologi. Ideologi akademis, tidak paham soal Kalau diskusi sama saya,

Bukan, dia bicara narasi narasi ideologis, narasi narasi teknokratik, narasi narasi politis gitu.
Oke, tapi sulit tunduk aturan organisasi, Anda mau ngomong gitu?
Kelihatannya ya, dia bukan tipe orang yang loyal dalam suatu gerak organisasi.
Jadi kalau kemudian.
Kalau ini saya koreksi ini.
tapi harus saya koreksi juga
Saya ya.
Jadi sering membelot gitu aturan organisasi.
Bukan membelot. Dia tidak terbiasa.
Mengikuti aturan organisasi.
Bukan mengatur, mengikuti.
Dia tidak terbiasa di dalam orkestrasi kegiatan-kegiatan organisasi.
Tapi bahwa ada pertalian ideologis, pertalian politis yang dia kerjakan.
Dengan organisasi ya.
Jadi kalau kemudian terjadi lompatan-lompatan yang dilakukan Budiman sebenarnya.
Saya melihat itu pasti akan terjadi.
Tapi nggak menyangka.
Tapi kalau yang tiba-tiba lompatannya semacam ini saya kaget terus terang aja.
Tapi kalau kadang nyerempet-nyerempet tidak loyal pada satu keputusan organisasi.
Nampaknya Budiman juga tidak terlalu terikat.
Saya kira saya

Saya gabung PDI Perjuangan.
Saya pikir di banyak keputusan penting partai.
Pencalonan Bu Mega, kemudian keputusan untuk tidak gabung ke dalam pemerintahan Pak SBY selama dua periode, segala macam.
Kemudian keputusan Pak Jokowi, mendukung Pak Jokowi, gubernur dan presiden dan segala macam.
Di banyak keputusan strategis saya ikut.
Termasuk misalnya ketika saya tahun 2019 menemui Pak Sekjen.
Minta saya tidak dicalonkan lagi ke DPR.
Tapi Pak Sekjen mengatakan, enggak, kamu harus tetap nyalon untuk ketiga kalinya.
Loh, saya udah dua periode, saya nggak mau lebih dari dua periode.
Anda selalu mengikuti aturan organisasi.
Dalam banyak soal-soal yang strategis dan itu saya ikuti.
Tapi kenapa pertanyaannya kan, kenapa kali ini tidak?
Nah, itu nanti kita diskusi di session berikutnya.
Oke, oke. Saya mau ke Bang Andre dulu. Bang Andre, bagaimana kemudian?
Anda merespon pemecatan Budiman Sujatmiko dari PDI Perjuangan? Ini kan urusan rumah tangga PDI Perjuangan.

Partai Gerindra tentu tidak akan mengomentari atau ikut campur urusan rumah tangga PDI Perjuangan.
Kami menghormati urusan PDI Perjuangan dengan Mas Budiman.
Itu urusan ranah internal PDI yang tidak etis Partai Gerindra mengomentari.
Nah, soal dukungan Mas Budiman kepada Pak Prabowo itu soal lain.
Tentu setiap orang yang datang kepada kami.
Kami kepada Pak Prabowo tentu kita hargai.
Dan kita rangkul dukungan itu.
Tapi urusan pemecatan, mohon maaf.
kita tidak bisa mengomentari
Urusan pemecatan memang urusan rumah tangga.
Tapi kan dukungan kepada Pak Prabowo itulah yang menjadi pemicu pemecatan.
Jadi itu ikut andil sebetulnya.
Ya, kita kan sekali lagi kita tidak ingin mencampuri urusan ranah rumah tangga orang.
Sama seperti Gerindra.
Tiba-tiba Bang Sandi keluar dari Partai Gerindra.
Kami menghormati keputusan Bang Sandi.
Kami doakan beliau sukses di tempat barunya.
Dan hubungan Partai Gerindra dengan P3, tempat rumah barunya Bang Sandi, baik-baik saja.
Tidak ada kami menyatakan P3 melakukan politik divide et impera kepada Gerindra.
Kita menghormati setiap individu kan punya hak.
Untuk memilih pilihannya apakah tetap di Gerindra atau tidak.
Nah, Mas Budiman urusan dengan PDI itu urusan Mas Budiman dengan PDI Perjuangan.
Tidak etis dan tidak elok Partai Gerindra mengomentari urusan rumah tangga PDI Perjuangan.
Ya istilah PDI ini kan kakaknya, tertuanya Partai Gerindra. Bang Andre,
Nah, kalau urusan Mas Budiman datang tanggal 18 Juli.
Juli dulu yang pertama.
Pertama ya, kebetulan saya ada di Kertanegara. baru 18 Agustus
Saya juga nggak tahu waktu saya datang ke Kertanegara, saya nggak tahu Mas Budiman mau datang.
Tiba-tiba saya sampai di situ, saya lihat wartawan banyak.
Lalu baru dikasih tahu, Mas Budi, ternyata akan ada yang tokoh yang datang.
Baru saya lihat yang datang Mas Budiman Sujatmiko.
Jadi intinya ini hal yang berbeda, Nana.
Satu sisi urusan internal Mas Budiman dengan PDI kami tidak akan mengomentari.
Nah, urusan Mas Budiman datang mendukung Pak Prabowo tentu kami. Kan ada.

itu adalah sebab dan akibat
jadi sambut dengan tangan terbuka
Adalah mendukung Pak Prabowo.
Makanya akibatnya dipecat.
Siapa pun yang datang ke Pak Prabowo kita sambut dengan tangan terbuka.
Karena Pak Prabowo menyampaikan bahwa membangun Indonesia itu harus dilakukan secara bersama-sama dengan semangat gotong.
Meskipun itu mengganggu rumah tangga orang lain ya ataupun rumah tangga partai lain gitu.
Buat Gerindra nggak masalah?
Kami tidak ingin mengomentari urusan Mas Budiman dengan PDI Perjuangan.
Yang kita terima seorang Budiman Sujatmiko yang datang bersama teman-temannya ya Mas Budiman waktu itu. Iya.
Bersama rekan rekannya menyatakan mendukung dengan Pak Prabowo, tentu kita terima dengan tangan terbuka.
Termasuk kalau Rifana datang ke Kartanegara menyatakan dukungan dengan Pak Prabowo, kita.
Ini persoalannya bukan tentang saya, tapi tentang Mas Budiman, jangan diputar.
Apakah kemudian setelah ini Anda mengatakan bahwa
Bahwa kami tidak ikut campur, tapi kan ini Mas Budiman udah jadi politisi pasar bebas.
Gerindra nggak mau menampung Mas Budiman masuk? Ya.
Kita ini partai terbuka. Ya.
Gerindra ini partai terbuka.
Asal komit dengan UUD 45, Pancasila, NKRI dan Bhinneka Tunggal Ika.
Semuanya ingin bergabung dengan Partai Gerindra, kita terbuka.
Nah, tergantung Mas Budiman.
Oke, jadi pintu terbuka lebar ya?
Siapa pun termasuk Rifana mau bergabung dengan Gerindra.
Ini persoalannya bukan tentang saya. Jadi kalau kemudian.

Gerindra membuka pintu lebar-lebar terhadap Budiman Sujatmiko kalau ingin bergabung ke.
Kepada siapa pun masyarakat kita terbuka.
Asal komit terhadap UUD 45, Pancasila, NKRI, dan Bhinneka Tunggal Ika.
Dan taat organisasi.
Ya taat organisasi.
Oke, itu taat organisasi.
Partai Gerindra.
prt partai geridra
Saya mau ke Mas Adi.
Mas Adi, Anda melihat bahwa pemecatan Budiman Sujatmiko memang tidak merusak ataupun tidak mengganggu konstruksi.
Di dalam internal PDI Perjuangan atau justru wibawa dan juga citra itu yang di luar yang tadi dikatakan Mas Bimo?
Yang sedikit terganggu.
Ya, saya kira apa yang dilakukan oleh Bung Budiman Sujatmiko itu kan dalam banyak hal.
Apa yang sudah disampaikan oleh Mas Bimo, tentu konstruk bangunan politik di luar itu ada semacam insoliditas ya.
Satu sisi memang merugikan PDIP, tapi pada saat yang bersamaan merugikan Prabowo Subianto.
Karena dukungan politiknya langsung ditujukan kepada Prabowo Subianto.
Ini yang sepertinya membuat kenapa.
Pdip itu punya treatment agak berbeda dibandingkan Gibran ataupun Effendi Simbolon.
Karena Budiman secara deklaratif ya menyatakan dukungan di Pilpres 2024.
Jadi pemecatannya pun juga lewat kurir kan.
Langsung disampaikan secara terbuka dan itu dinyatakan pecat.
Gibran memang kalau melihat gestur tubuhnya, ini kan pendukung dan relawan relawannya juga banyak memberikan dukungan.
Tapi tidak secara langsung bahwa Gibran mendukung Prabowo saat itu.
Jadi ada momen klarifikasi.
Hanya kode, tapi ada momen klarifikasi.
Ada momen tabayun apakah Gibran ini betul ingin ke Prabowo Subianto ataukah ingin tegak lurus bersama PDIP, kan begitu.
Termasuk Effendi Simbolon.
Ada medium klarifikasi yang kemudian diberikan cukup terbuka, memberikan penyampaian klarifikasi terbukanya apakah FND memang untuk mendukung Prabowo Subianto.
Atau ini hanya sebatas common sense saja?
Ini yang saya sebutkan ada treatment politik yang berbeda kepada Budiman ketimbang misalnya Gibran ataupun Effendi Simbolon.
Karena ya Budiman harus diakui ada panggung besar menyatakan dukungan politiknya kepada Prabowo yang tentu saja bagi PDIP ini adalah sebuah pembangkangan.
Dan menurut saya Bang Bimo ini agak bersyukur mau datang ke dialog malam ini.
PDIP ini rada rada nggak mau biasanya dengan kader yang sudah dianggap pembangkang biasanya.
Apalagi kader yang dianggap pengkhianat.
Tumben-tumbenan abang, biasanya yang lain pada tak mau itu, Bang.
Nah, ini luar biasa sebenarnya.
Nah, itu yang pertama, Rifana.
Nah, yang kedua kalau bagi PDIP kan ya.
Hilang satu bisa tumbuh seribu.
Tapi yang jelas dari beberapa studi studi, dari tulisan tulisan yang dari dulu saya buat terkait dengan partai politik.
PDIP ini memang agak beda dengan yang lain.
Misalnya sedikit bandingkan dengan Golkar.
Golkar dulu Yusuf Kala sekalipun dia berdampingan dengan.
Sorry, berdampingan dengan Jokowi di 2014 tidak dipecat oleh Golkar.
Sekalipun saat itu Golkar mendukung Prabowo Subianto.
Tapi DBT.
yang mengatakan dirinya bantuan
Yang mengatakan dirinya banteng.
Itu harus berbaris secara rapi.
Kan itu ceritanya. Lurus begitu ya. Dan.
Dan bagi saya pesan politiknya sederhana.
Jadi siapa pun yang merasa kader PDIP.
Kader biasa, anggota biasa, elit politik.
Bahkan termasuk presiden.
Kalau melakukan hal yang sama seperti Budiman.
Tinggal nunggu waktu akan dibudimankan.
Oke, itu yang saya mau tanya nanti Mas Bimo.
Apakah kemudian Gibran Rakabuming Raka, Presiden Jokowi akan dibudimankan?
Kalau secara terang-terangan terbuka mendukung capres di luar Ganjar Pranowo.
Tapi jangan dijawab dulu Mas Bimo.
Tetap bersama kami di Political Show.
Pak Budiman Sudjatmiko. Kawan jadi lawan, bukan PDI Perjuangan namanya kalau takut bertempur. Terima kasih.
Anda masih bersama kami di
Political Show dan kita akan lanjutkan.
Lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber. Mas Bimo.
Singkat nih ya, karena nanti saya mau putarkan pernyataan penting dari petinggi PDI Perjuangan.
Mas Bimo, apakah kemudian tadi yang disampaikan oleh Mas Adi
Kalau kemudian ada kader-kader lain dari PDI Perjuangan.
Seperti Pak Jokowi, kemudian Gibran.
Yang secara terang-terangan menunjukkan dukungan ke capres.
Selain Ganjar Pranowo juga bernasib sama nanti akan dibudimankan?
Partai akan mengambil sikap tegas itu nggak?
Tapi itu kan proses pada titik yang memang setelah perbedaan pendapat itu.
Tidak ada satu konsensus.
Kalau Budiman ini kan ibarat naik motor itu tanpa sein langsung belok kan.
Jadi kan nggak jelas nih mau.
Ini kayaknya broken heart banget nih temennya nih Mas Bimo nih.
Ketika Mas Budiman belok gitu.
Saya yang ikuti begitu belok aja.
Oh, besoknya deklarasi lagi ya.
Langsung pecatnya udah benar itu kan.
Oh, jadi udah sempat komunikasi?
Oh, komunikasi, saya telepon, "Bud, itu gimana, Bud?" Itu kan.
Saya pikir cuma hanya datang ke.
Kok ada kepemimpinan yang apa?
Itu iki opo meneh itu kan.
Kan kadang abstraksi dia kan juga nggak mudah ditangkap kan.
Aku mau tanya itu populis sama abstraksi itu.
Baru saya mau tanya terus.
Ternyata udah pamitan.
Berarti nggak pamitan.
Ya, saya kira itu mungkin belum ada pembicaraan dari DPP ya.
Akhirnya terus belok ke kanan aja yang jelas melanggar instruksi partai ya.
Pasti terus dipecat.
Saya mau putarkan ya pernyataan penting ini dari Puan Maharani, Ketua DPP PDI Perjuangan bidang politik.
Kita dengarkan sama-sama.
Tantangan yang akan kita hadapi untuk memenangkan pemilu 2024 tidak ringan.
Ada tantangan besar.
Ada perlawanan besar.
Kawan jadi lawan.
Banyak pihak yang ingin melihat kita pecah.
Ingin melihat kita lemah.
Tantangan yang kita hadapi.
Bagaikan batu karang yang menghadang.
Seperti terpaan gelombang.
Bahkan kadang seperti hantaman badai.
Bukan banteng namanya kalau ciut.
Bukan PDI Perjuangan namanya kalau takut bertempur.
Selamat pernikahan untuk anak saya.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show, Mas Budiman.
Langsung itu pernyataan ditujukan buat Anda, Anda merasa begitu nggak?
Dari kawan jadi lawan.
Itu pernyataannya Mbak Puan ditujukan ke Anda merasa begitu nggak?
Saya pikir apa yang disampaikan.
Itu forum besar.
Forum provinsi di basis.
Terkuat PDI Perjuangan Indonesia.
Tempat yang sama ketika Anda deklarasi mendukung Pak Prabowo.
Saya ingin mengatakan bahwa.
Forum sebesar itu saya pikir terlalu penting untuk membicarakan seorang Budiman yang bukan siapa-siapa loh.
Mungkin Bung Bimo harus diingatkan.
Ngasih tahu juga Nana nih.
Diverifikasi oleh Bung Bimo ya, Mas Bimo nih.
Loh, saya ini bukan struktur partai.
Caleg juga bukan, karena memang tidak berminat.
Di badan juga buka.
Pada.
Dan otonomi juga bukan.
Saya ini satu dari sekian juta anggota PDI Perjuangan.
Yang adanya tidak menggenapi.
Hilangnya tidak membuatnya ganjil.
Jadi masa untuk satu butir dari sekian juta orang partai acara sebesar itu harus dilakukan.
Menggunakan acara sepenting itu.
Untuk sekedar mengomentari seorang satu butir pasir.
Jadi Anda nggak merasa itu ditujukan kepada Anda?
Saya pikir Mbak Puan bicara dalam kerangka.
Ya, kontestasi kan memang sangat luar biasa.
Apalagi mungkin Pak Prabowo menghimpun dari Golkar, PAN itu kan juga sesuatu partai-partai nasionalis juga yang kemudian tentu saja harus diperhitungkan.
itu jauh lebih diberhitungkan ketimbang saya
Kan mendukung Pak Prabowo itu kan berkonsekuensi berlawanan dengan PDI Perjuangan.
Anda sudah siap dengan itu?
Kok pertanyaan sudah siap.
Nah itu loh.
Sudah terjadi kan mau nggak mau siap.
Dan saya bisa datang ke tempat ini.
Berarti dari kawan yang tadinya kawan-kawan Anda di PDI Perjuangan mendukung Mas Ganjar, kemudian Anda sekarang jadi berlawanan karena Anda tidak mendukung Mas Ganjar, mendukung Pak Prabowo.
Saya suka cerita politisi Masyumi Muhammad Natsir jika tidak keliru.
Yang suka bercerita.
Tahun 50-an saat debat konstituante soal dasar negara.
Pertentangan ideologis loh konstituante debatnya.
Tidak pernah menjadi lawan.
Bung Karno disolatkan oleh Buya Hamka.
Nggak ada masalah.
Jadi saya pikir lawan politik itu tidak pernah.
Jangan pernah dilihat sebagai lawan pribadi.
Pak Prabowo yang 25 tahun lalu pernah berhadapan dengan kami.
Beliau bukan satu-satunya tentu saja. Ya.
Saya juga bukan satu-satunya.
Urusan hidup mati.
Tidak pernah.
Ada tuh yang namanya dendam, marah.
Apalagi mau cuma kompetisi 5 tahunan elektoral.
Kenapa harus dibuat berat?
Berarti Anda sudah siap berlawanan secara politik.
Saya siap merangkul siapa pun. Saya siap merangkul siapa pun.
Saya siap merangkul siapa.
Dan saya tidak pernah menganggap sebagai lawan pribadi.
Ya, lawan politik ya.
Maksudnya Mas Budiman ini teman berkompetisi.
Jangan sampai Nana, pemilu 14 Februari itu harus kita sambut dengan riang dan gembira.
Sebagai hari cinta kasih.
Hari cinta kasih bagaimana.
Jadi seluruh rakyat Indonesia datang ke TPS itu dengan riang dan gembira.
Menyambut presiden baru.
Jadi jangan kita gunakan kalimat lawan.
Tapi teman berkompetisi.
Itu yang menggunakan kalimat lawan tadi kan bukan kita.
Tapi Mbak Puan Maharani.
Tapi Mas Budiman nggak merasa begitu.
Nggak merasa karena memang itu.
Saya bukan kompetitor dalam pemilu.
Saya bukan kompetitor dan loh ya.
Saya bukan calon.
Gini, Mbak Puan bicara lawan maupun kawan.
Lawan ini bukan musuh.
Saya kalau main badminton kan butuh lawan bermain.
Itu dalam rangka kontestasi saja.
Tapi berlawanan ya.
Iya, berlawanan dong.
Berlawanan pilihan, berlawanan dukungan.
Tapi itu dalam rangka kontestasi.
Tapi itu ditujukan untuk Budiman Sujatmiko?
Kalau Budiman nanti dalam posisi yang berseberangan dengan PDI Perjuangan dengan jagonya dukung Prabowo.
Dan kita Ganjar.
Pasti itu akan menjadi lawan di dalam bermain berdemokrasi.
oke berarti itu memang lawan bermain
Tidak bermusuhan.
Nah, yang disinggung sama Mbak Puan tadi.
Bahwa ini loh, tidak ada lawan yang abadi atau kawan yang ada.
Yang abadi yang adanya kepentingan.
Tidak ada kepentingan yang abadi pula.
Ini yang terjadi saat ini.
Tapi di PDI Perjuangan karena kita ini diikat dengan cara pandang ideologis.
Ada yang memang betul betul lawan kontradiksi, bahkan itu musuh.
Yang kita khawatirkan kalau itu sampai terjadi mendominasi berbagai instrumen politik dan pemerintahan ini.
Pancasila NKRI ini yang memang kita pertaruhkan.
Nah, kita tidak melihat sampai hari ini karena kita juga dalam satu pemerintahan seperti Pak Prabowo dengan Ganjar.
Ini adalah kontestasi di dalam lawan.
Jadi itu tidak ditujukan untuk Budiman Sujatmiko?
Atau ditujukan memang karena lawan bermain.
Apa sih arti seorang Budiman Sujatmiko dalam pengertian elektoral ya?
Tapi bahwa dia pernah bicara substansi kita melawan.
regim yang demokratik
Rezim yang demokratis dengan mempersandingkan perjuangan dia di demokrasi.
Itu sangat substansial waktu itu.
Nah, dalam situasi abnormal.
Dalam situasi yang normal semacam ini, dia sudah tidak melihat itu kontradiksi ini.
Bagaimana kontradiksi antara rejim yang masih mempunyai track record yang demokratis dan yang tidak demokratis.
Mas Adi, Anda melihatnya ini pernyataannya Puan Maharani ditujukan untuk siapa?
Dari kawan menjadi lawan.
Kalau Mas Budiman nggak ngerasa karena butiran debu kalau menurut Mas Budiman.
Kalau kita menggunakan perspektif hermenetik ya dalam pendekatan studi filsafat.
Jadi pernyataan Puan itu harus dibaca dalam konteks teks dan konteks ya.
Jadi pernyataan Puan Maharani yang menyatakan lawan jadi kawan atau kawan jadi lawan.
Ini adalah satu expose politik kita yang memang suka berganti musim, Rifana.
Dulu SBY itu hanya didukung oleh segelintir partai politik.
Tapi ketika jadi presiden, lawannya itu berbondong bondong jadi menteri.
Dulu ketika Jokowi jadi presiden di 2014.
Partai politik pendukung Prabowo 1, 2, 3 partai hijrah berjamaah menjadi menterinya.
Pak Jokowi saat itu.
Bahkan fenomena yang cukup luar biasa adalah Prabowo Subianto.
Ini adalah politik yang saya kira berganti musim.
Dulu Nasdem kurang gimana dengan Anies Baswedan.
Tapi Nasdem adalah partai pertama yang kemudian mendeklarasikan Anies sebagai capres di 2024.
Ini yang saya sebut sebagai teks politik kita bahwa ini bagian dari cacat bawaan dari sistem presidensialisme multi partai ekstrim di Indonesia.
Tidak ada sekat sekat ideologis yang cukup fundamental dan tajam yang kemudian masyarakat itu harus berbenturan satu sama yang lainnya.
Tapi kalau kita membaca konteks, saya kira dua hal.
Pertama memang ini ditujukan kepada Prabowo Subianto dan Budiman, sudah selesai.
Tapi bukan tidak mungkin di 2024 akan saling bersaing.
Ini soal bagaimana memenangkan pertarungan.
jadi istilah lawan itu
Jadi istilah lawan itu jangan dimaknai sebagai sebuah kengeringan.
Jangan dimaknai sebagai sebuah ketakutan.
Karena dalam pemilu ini bukan soal majlis taklim gitu ya.
Pemilu ini bagaimana memenangkan pertarungan politik.
Bagaimana jadi presiden judulnya?
Dan pasti akan saling bersaing satu sama yang lain.
Gimana politik kita di 2024 ini nggak ramai dan tidak mendidih.
Banyak misalnya afiliasi politik relawan Jokowi yang dulu ke Prabowo Subianto.
Ke Ganjar Pranowo misalnya ke Prabowo.
Dulu misalnya Bang Budiman.
Tahun menjadi kader PDIP.
Tapi kemudian pindah ke Prabowo Subianto.
Ini nggak nyaman ini kondisi politisnya.
Ada kompetisi di situ ya.
Berarti aspek ideologisnya nggak ada.
Semuanya aspek pragmatisme aja Anda lihat.
Politik di Indonesia per saat ini.
Itu memang ada perdebatan ideologis kok.
Bahkan ketika saya melihat berpindahnya Bang Budiman Sujatmiko ke Prabowo Subianto.
Tidak ada aspek ideologis normatif yang kemudian diperdebatkan begitu panjang.
Apa bedanya PDIP dengan Gerindra?
Tidak ada perbedaan yang cukup ekstrim.
Basis konstituennya sama-sama populisme.
Petani gitu ya.
Kemudian nelayan, buruh, dan seterusnya dan seterusnya.
Satu satunya yang saya pikirkan ketika Bang Budiman pindah dari PDIP.
Mungkin nanti dukung Prabowo Subianto adalah.
Ini soal untung dan rugi.
Di PDIP udah nggak dipakai.
Sama Bang Bimo ini udah gak jadi apa apa.
Sangat mungkin mungkin di 2024 kalau Prabowo menang.
Ya, Bang Budiman ditawarin begitu banyak menu menu politik.
Seperti yang disampaikan oleh Bang Bimo dan elit elit PDIP yang lainnya.
Bagi saya politik itu hanya sebatas itu ya.
Mungkin saya tidak salah.
Oke, ini soal untung dan rugi saja.
Karena Anda udah nggak dipakai lagi di PDI Perjuangan.
Memang seperti itu, Mas Budiman?
Pertama, kalau tidak dipakai di.
Gini, saya terakhir itu menjadi bagian dari kepengurusan itu pada saat Mas Pramono Anung menjadi sekjen.
Toh saya tetap bertahan.
Toh saya tetap dipertahankan di PDI Perjuangan.
Itu memang saya baik di itu.
Tidak lagi pakai di struktur.
Dan kemudian itu tidak mengubah.
Afiliasi dan loyalitas saya kepada partai.
Mungkin Bung Adi tadi bilang tidak ada persoalan ideologis, betul.
Antara PDI Perjuangan dan Gerindra itu bukan sebuah.
Bukan sebuah migrasi ideologis pastinya.
Ada pilihan dalam momentum strategis 2000.
Yang menurut saya.
Dari tiga tokoh yang baik dicalonkan ini.
Saya sudah sering berkata bahwa Pak Anies itu kepemimpinan yang intelektualis.
Itu hanya cocok di sebuah negara.
Yang kapitalisme berkembang maju.
Institusi demokrasi, ekonomi, dan civil society nya sudah matang.
Mungkin tepatlah untuk menjadi Perdana Menteri Swedia lah mungkin kira-kira.
Ya, yang mengacu.
Seorang pemimpin populis.
Sangat dibutuhkan di era.
Rejim yang elitis atau rejim yang otoriter.
Itu butuh, itu butuh itu.
Jadi setelah segala lama elitis, feodal, otoriter.
Maka orang mencari.
Dahaganya dengan populisme.
Dibutuhkan pada satu masa.
Ketika populisme sudah menjalankan tugas sejarahnya.
Sudah membersihkan sisa-sisa.
Maka dia harus matang.
Populisme itu kan sebuah gagasan untuk keadilan.
Tapi masih kanak-kanak.
Nah, strategis pengen dibawa diajak ke arah maju.
Nah, saya melihat.
Ketika pendekatan PDI Perjuangan ini kok seperti.
Kayak mau meneruskan berlama-lama dengan populisme.
Dan menurut saya.
Kita ini, bangsa ini harus segera naik kelas.
Tantangannya di dunia banyak banget.
Mau melanjutkan programnya Pak Jokowi.
Jadi apa bedanya?
mas gesir mau melanjutkan
Kira-kira kalau kamu pernah juara satu di kelas 5 SD.
Kamu atau kelas 6 SD.
Kan kamu kan ingin naik kelas 1 SMP ya.
Hanya karena kamu kelas 6 SD pernah jadi juara 1.
Kemudian kan kamu nggak bisa balik ke kelas 6 SD.
Kelas SMP bahwa tantangannya lebih berat.
Bahwa soal soalnya lebih keras.
Mungkin nggak jadi juara lagi dibanding waktu kelas 6 SD.
Toh kamu memang waktu harus mengharuskan kamu untuk naik SMP.
Nggak boleh baik kelas 6 SD.
hanya karena pernah jadi kelas satu
Saya ingin mengatakan.
Kita butuh penerus Pak Jokowi.
Jadi menurut Anda Ganjar adalah peniru.
bukan penerusnya pak jokowi
Prabowo penerusnya.
Bahkan Pak Jokowi.
Bahkan Pak Jokowi pada periode kedua.
Sudah meninggalkan pendekatan populistik.
Dia mulai meletakkan dasar dasar kepemimpinan yang strategik.
Pada periode kedua.
Pada periode pertama memang populistik.
Tapi pada periode kedua dia mulai.
Tapi pada saat itu kan tiba-tiba ada pandemi gitu.
Harusnya gagal take off untuk.
Kita kan harus lanjutkan terus.
Kita nggak boleh mundur.
Saya mau putarkan ya.
Pernyataan dari Mbak Puan Maharani.
Soal pihak-pihak yang ingin memecah belah.
Kita dengarkan bersama.
Apalagi kecintaan ketua umum.
Ibu Megawati Soekarno Putri.
Pada kader terbaiknya.
Yaitu Presiden Jokowi.
Tidak akan pernah luntur.
Layaknya seorang ibu pada anaknya.
Kasih ibu sepanjang masa.
Oleh mereka yang hanya ingin memecah belah.
Ketua Umum Ibu Megawati.
Dan Presiden Jokowi.
Gerindra merasa nggak bahwa pernyataan itu ditujukan kepada Pak Prabowo Subianto?
Yang hadir di tengah-tengah.
Antara Bu Mega dengan Pak Jokowi?
Saya rasa enggak ya.
Karena Pak Prabowo itu sangat menghormati Ibu Mega.
Beliau selalu menganggap Bu Mega kakaknya.
Dan Pak Prabowo saat ini sedang menunggu.
Waktu kapan bisa bertemu dengan Bu Mega.
Belum dikasih waktu?
Ya, sampai saat ini kan lagi diatur.
Meskipun Di 17 Agustus bertemu. Udah minta waktu berkali-kali.
Ya, 16 Agustus bertemu.
Tapi kan di acara-acara kenegaraan.
Tapi pertemuan.
Pertemuan di momen berdua.
Sudah minta waktu belum dikasih?
Itu menunjukkan bahwa Pak Prabowo sangat menghormati Ibu Mega. Itu satu.
Pak Prabowo punya hubungan yang baik.
Selain Pak Prabowo menghormati Bu Mega.
Dengan hubungan yang sangat baik.
Partai Gerindra di parlemen.
Juga punya hubungan yang baik dengan PDI Perjuangan.
Saya ini kan anak buahnya Mas Bimo di Komisi 6.
Bang Dasko dengan Mbak Puan di pimpinan DPR juga baik.
Antara pimpinan fraksi Gerindra dan fraksi PDIP.
Hubungan juga sangat baik.
Tidak ada masalah di antara kita.
Lalu Pak Prabowo ya memang.
Pak Prabowo akan berkompetisi dengan Mas Ganjar.
Di mana Pak Prabowo yang disampaikan Mas Budiman.
Bahwa beliau sudah menyampaikan berulang ulang kali.
Bahwa Pak Prabowo akan meneruskan kepemimpinan Pak Jokowi.
dimana pemerintahan pak prabowo dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh sembilan
Merupakan keberlanjutan pemerintahan Pak Jokowi sebelumnya.
Termasuk juga Pak Prabowo berulang ulang kali.
Menyampaikan secara terbuka.
Termasuk setelah acara di Trans Group ya.
Bagaimana beliau di doorstop.
Beliau menyampaikan bahwa saya tidak malu untuk mengatakan bahwa saya belajar dengan Pak Jokowi.
Jadi itu nggak merasa ya memecah belah Pak Jokowi.
Kita sekali lagi tidak ada keinginan untuk memecah belah.
Yang ada di benak hati sanubari dan keinginan Pak Prabowo.
Bagaimana mempersatukan bangsa ini.
Tidak mungkin prajurit Saptamarga seorang Prabowo ingin menghancurkan, memecah belah bangsa ini.
Yang ada di benak Pak Prabowo, di hati sanubari dan keinginan beliau.
Bagaimana bangsa ini maju dan kita bersatu.
Itu dilakukan dengan Pak Prabowo dengan Pak Jokowi melakukan rekonsiliasi kemarin.
Jadi tidak ada isu kita ingin memecah belah.
Yang ada kita ingin merangkul.
Baik, Mas Bimo, siapa yang dituding memecah belah hubungan Pak Jokowi dengan Bu Mega?
Kalau tadi Gerindra merasa itu bukan Pak Prabowo lah.
Ini hubungan Bu Mega dan Pak Jokowi ini merupakan secara personal tadi sampaikan Mbak Puan dekat.
Kemudian secara fungsional, Bu Mega pun juga sering mengatakan pada posisi Pak Jokowi sebagai presiden.
Bu Mega juga sebagai pengarah BPIP.
pemiga juga sebagai pengarah ppib
Jadi saya melihat bahwa narasi besar yang memang diusung oleh Pak Jokowi dan Ibu Mega soal NKRI yang lebih smart, yang lebih demokratik ya.
Bagaimana Indonesia yang lebih berkemanusiaan misalnya dengan BBM satu harga.
Indonesia yang lebih adil dengan infrastruktur dengan Indonesia sentris.
Indonesia yang lebih berketuhanan dengan berbagai mewujudkan ideologi Pancasila yang lebih toleran dengan menjunjung tinggi kebersamaan antara bangsa.
Jadi perbedaan-perbedaan pendapat itu hal yang wajar.
Tapi karena dasar dan tujuan kedua beliau ini sama di dalam memaknai berpolitik.
Seperti yang dikatakan Ibu Mega, dansa dansi politik di tahun politik ini.
Tapi kalau misalnya hubungan mereka berdua ini dekat, Pak Jokowi dengan Bu Mega.
Tapi kenapa Mbak Puan bisa sampai mengatakan waspada, ada pihak yang ingin memecah belah?
Berarti kan sudah ada gerakan yang ingin memecah belah itu.
Ini kan narasi yang disampaikan Mbak Puan ke narasi publik di dalam internal kader PDI ya.
Yang kamu tanyakan kan narasi antara Bu Mega dengan Pak Jokowi.
Mbak Puan menyampaikan itu ke publik khususnya di internal kader partai.
Bagaimana menertibkan kader kader partai di internal partai yang harus segera bekerja.
Dan bagaimana narasi-narasi yang publik PDI juga melihat seolah-olah dikontraskan antara ibu dengan Pak Jokowi.
Itu dijawablah oleh Mbak Puan supaya partai ini tetap solid dan bekerja.
Jadi sebenarnya apa yang disampaikan Mbak Puan sudah tepat.
Bagaimana di internal partai ini segera bekerja menjelaskan seterang benderangnya siapa itu Pak Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah.
Supaya persepsi publik apa itu kepemimpinan populisme dan strategis tadi.
Kali ini pandangan Budiman logis saja tidak?
Apalagi realistis ya kan.
Itu apa itu masih kurang bisa dia menjelaskan popularisme dan yang strategis.
Karena itu irisannya dalam konteks kita berdemokrasi apalagi di dunia yang sangat medsos saat ini.
Baik, saya mau ke Mas Adi.
Mas Adi, apakah kemudian pernyataannya Mbak Puan Maharani ini adalah bentuk
Jadi ditujukan lebih pada internal.
Untuk internal PDI Perjuangan.
Bahwa itu sebagai akibat dari kompilasi isu yang ditangkap Mbak Puan.
Yang sangat berbahaya.
Bagi kader partai supaya dalam satu persepsi.
Itu tadi tegaskan begitu.
Akibat dari kompilasi isu yang mungkin bertebaran begitu ya.
Tentang renggangnya hubungan antara Pak Jokowi dengan Bu Mega.
Dan ada yang hadir di tengah-tengah ingin mengusik ke hubungan keduanya ini.
Itu makanya disampaikan.
Anda melihatnya bagaimana?
Ini bentuk kekhawatiran nggak, Mas Adi?
Ya tentu secara isu memang begitu ada cerita.
Bahwa Pak Jokowi itu seakan akan main di dua kaki.
Dukung Ganjar dan Prabowo Subianto.
Sudahlah itu jadi konsumsi umum.
Jadi itu berlaku untuk siapa pun.
Yang praksis, yang praksis.
Kan politisi ini pada tahu.
Bagaimana sikap politik Pak Jokowi itu.
Yang juga main kaki.
Jadi ini panggung depannya aja begitu?
Iya, artinya Mbak Puan ingin bilang bahwa yang ingin memecah belah. Ya.
Mencoba untuk mengadu domba antara Jokowi dan PDIP.
Ya Bang Andre Rosiade, bukan yang lain.
Maksudnya bahan itu gimana?
Tunjukkan kepada Anies Baswedan.
Karena yang mencoba untuk mengidentifikasi Jokowi dekat dengan Prabowo.
Ada Jokowi dan.
Yang lain tidak ada.
Ini maksudnya bukan Bang Andre.
Tapi ketua umumnya.
Maksudnya begitu kira-kira maksud saya.
jadi akhir akhirin prabowo sudianto dan sudianto
Budiman pemimpinan yang strategis tadi.
Nah, itu yang kemudian membuat kenapa Mbak Puan itu sepertinya menyampaikan itu penuh semangat dan berapi-api.
Saya jarang melihat Mbak Puan pidato semacam ini.
Tapi di Semarang kayaknya luar biasa betul.
Bahwa seakan akan memang ada upaya.
Pak Jokowi itu ditarik ke dalam.
Tapi bukan di lingkaran PDIP.
Tapi ke dalam bagi orang lain.
Inilah yang kemudian konsolidasi PDIP di Semarang itu.
Ini ingin menunjukkan bahwa PDIP apa pun yang terjadi harus solid dan kuat.
Bahwa PDIP itu juga adalah bagian penting dari Jokowi.
Dan begitu pun sebaliknya.
Oleh karena itu bagi kita nggak perlulah kita berpura pura tidak tahu apa yang disampaikan oleh Mbak Puan ini.
Peluru nyasarnya ke siapa.
Kepada Gerindra, Prabowo Subianto, dan Andre Rosiade.
Oke, pelurunya itu sebetulnya ditujukan untuk Prabowo Subianto.
bukan kepada poros meruban
udah itu aja jalan ceritanya
Coba untuk menarik-narik Pak Jokowi masuk ke dalam hubungan antara Pak Jokowi.

Menarik kalimat Adi Prayitno ini.
Kan tadi sudah kita jelaskan bahwa Pak Prabowo itu ingin mempersatukan.
Bukan melakukan pemecah belahan.
Nah, Pak Prabowo itu ingin duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, tidak ada politik seranting.
Makanya kita lihat bagaimana semangat persatuan Pak Prabowo itu disambut oleh berbagai partai yang ada.
Sekarang alhamdulillah PAN, Golkar, Partai Bulan Bintang, Gelora.
insya allah tanggal dua puluh delapan
September akan deklarasi.
Mudah mudahan habis ini PSI, Partai Garuda.
Itu menunjukkan apa?
Pak Prabowo adalah figur yang mempersatukan.
Tidak mungkin seorang Pak Prabowo Subianto ingin merusak hubungan Ibu Mega dengan Pak Jokowi.
Apalagi Pak Prabowo sangat menghormati Ibu Mega.
Hadir di tengah-tengah.
Pak Prabowo itu adalah pembantu presiden.
Tentu sebagai pembantu presiden, sebagai menterinya Pak Jokowi.
Beliau berkomunikasi secara intens dengan Pak Jokowi.
Kadang Pak Jokowi memanggil beliau untuk mengetahui perkembangan di Kemenag.
Atau kadang-kadang Pak Prabowo yang datang minta waktu ke Pak Jokowi untuk melaporkan tugas-tugas yang diberikan oleh Pak Jokowi.
Sehingga memang terlihat intens, terlihat dekat.
Kalau pasang baliho, saya itu hadir dalam sidang paripurna 16 Agustus 2023 yang lalu.
Saya salaman dengan presiden, sempat selfie dengan presiden.
Di situ beliau menyampaikan bahwa tidak ada masalah.
Pak Jokowi tidak mempermasalahkan ada figur yang pasang baliho dengan beliau.
Tidak ada mempersalahkan.
Karena di situ saya bicara dengan presiden sekaligus memberitahu.
Tidak ada masalah.
Tapi karena pasang baliho itu yang dianggap tadi masuk ke dalam hubungan Bu Mega dengan Pak Jokowi.
Loh, kan Pak Jokowi ini adalah presiden kita semua.
Dan Pak Prabowo adalah pembantunya Pak Jokowi.
Kenapa baru pasang balihonya sekarang? Kenapa nggak kemarin-kemarin?
Loh, Pak, kan udah dari kemarin-kemarin itu Nana.
Ini kan kita diskusi rasanya dari 6 bulan yang lalu balihonya sudah.
Sudah ada berarti ya?
Sudah ada kan, kalau nggak salah baliho pertama itu dekat kantor CNN Indonesia TV ini.
Kalau nggak salah di apa namanya?
Ada tulisan maju bersama itu kan ya.
Kalau tidak salah, saya rasa balihonya udah dari dulu dulu.
Dan Pak Jokowi tidak pernah mempermasalahkan.
Jadi kalau misalnya ada kekhawatiran dari PDI Perjuangan.
Itu urusan internal PDI, kami tidak elok dan tidak etis mengomentari urusan rumah tangga orang lain.
Yang jelas Pak Prabowo figur yang mempersatukan.
Pak Prabowo dan Pak Jokowi sudah menunjukkan kepada bangsa kita ini.
Bahwa persatuan ini penting bagi negara kita.
Sehingga inilah modal besar bangsa kita selamat dari pandemi COVID dan krisis ekonomi.
Persatuan inilah yang ingin dilanjutkan oleh Pak Prabowo.
Kalau mandat diberikan oleh rakyat kepada beliau, beliau akan mengajak seluruh kekuatan politik untuk bersama-sama membangun Indonesia.
termasuk pdi perjuangan
Udah kampanye nih Bang Andre ini. Oke.
Ke teman-teman mahasiswa melihat beloknya Budiman Sujatmiko ini.
Tadi yang belok gak kasih sen kalau menurut Mas Bimo.
Apakah kemudian ini dianggap sebagai idealisme seorang aktivis atau justru sebaliknya pragmatisme seorang aktivis?
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
dan apa yang akan dilakukan béquipe rewind
Seperti Pak kasus nih Pak Budiman Sujatmiko.
Kawan jadi lawan, bukan PDI.

Terima kasih.
sin lock bones pangkat mudah mudahan cantik
ira dihearted dengan keindahan
tidak semestinya sopan dengan kicating die
Dengan teman-teman dari Senat Fakultas Hukum Universitas Muhammadiyah Malang. Sudah ada Agung dan juga Rizky ya.
Agung silakan dan juga Rizky mengomentari apakah kemudian dukungan Budiman Sujatmiko kepada Prabowo Subianto ini bentuk idealisme seorang aktivis atau pragmatisme seorang aktivis Anda lihat?
Silakan, Agung dulu atau Rizky?
Baik, saya dulu.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam hangat untuk para senior-senior kita yang ada di Jakarta.
Nah, ketika berbicara terkait dengan hal tersebut, tentunya itu perihal masalah hati dan perasaan.
Dan tentunya kita itu akan kembalikan lagi kepada Bang Budiman terkait dengan hal itu.
Nah, ketika kita melihat dalam suatu politik itu sangat wajar dan lumrah bahwasannya kawan menjadi lawan, lawan.
Dan kita hanya mampu tersenyum melihat itu.
Nah, sedikit saya ingin menguliti terkait dengan dari aspek hukumnya.
Karena keberadaan hukum dan negara dalam konsepsi negara hukum itu merupakan dua sisi yang tidak dapat dipisahkan.
Nah, ketika kita melihat pada metode prosedur demokratis kelembagaan dalam mencapai suatu keputusan politik,
Maka antara suatu kebebasan dan
Pemilihan itu merupakan tidak dapat dipisahkan.
Karena apa? Demokrasi pasti juga mendapatkan kebebasan.
Nah, saya ingin menyatakan satu pertanyaan saja.
Apakah kebebasan seorang warga negara ketika dirinya mengikrarkan untuk bergabung menjadi salah satu anggota partai politik?
Apakah kebebasannya dalam menentukan calon pemimpin akan juga terbatasi?
Nah, itu saja pertanyaan saya, Mbak.
Oke, satu lagi.
Terima kasih Mbak Rifana atas kesempatan yang diberikan.
Sebelumnya perkenalkan, nama saya Muhammad Agung dan sini saya selaku Ketua Umum Senat Mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Muhammadiyah Malang.
Mungkin kalau terkait tanggapan saya sebagai mahasiswa.
Diwakilkan oleh teman saya barusan.
Mungkin kalau dari saya hanya ingin mengajukan pertanyaan langsung kepada Bapak Budiman Sudjatmiko ya.
Karena berdasarkan argumen Bapak dalam wawancara media massa beberapa waktu lalu,
Bapak di situ menyatakan bahwa ada kebutuhan yang lebih besar yang telah dimulai Pak Jokowi.
Dan menurut Bapak hanya bisa dilanjutkan oleh Pak Prabowo.
Karena Bapak rasa hanya tipe kepemimpinan strategis yang dimiliki Pak Prabowo yang dapat melanjutkan kebutuhan tersebut.
Pertanyaan saya, sebenarnya kebutuhan besar apa yang dimaksud?
Dan apakah kandidat lain tidak bisa menjalankan kebutuhan tersebut.
Terutama kandidat yang diusung partai Bapak sebelumnya.
Menarik ini.
Oke, saya langsung kasih kesempatan ke Mas Budiman.
Kebutuhan apa yang kemudian menjadi dasar Anda memutuskan mendukung Prabowo Subianto?
Apakah kemudian kebutuhan itu tidak ada pada sosoknya Ganjar Pranowo?
Saya kira tadi sudah sempat saya singgung ya.
Berarti harus pengulangan ini.
mudah mudahan tidak membosankan ya
Nggak apa-apa.
Singkat aja, kita waktunya juga nggak banyak.
Adalah tiga sosok ini punya tiga-tiga.
Punya ciri strategis ada, intelektualis ada, populis ada.
Cuma kalau kita harus akui aja lah.
Apa sih yang paling membuat daya magnetik Pak Ganjar?
Kan pada cara komunikasi populistiknya.
Dan memang sangat mirip dengan Pak Jokowi ya.
Kita misalnya belum melihat pikiran pikiran strategis Pak Ganjar menghadapi tantangan besar ke depan.
Perang, krisis pangan.
Pak Prabowo memang mencoba sih.
Dari dulu mencoba jadi populis.
Tapi menurut saya.
Sebagian orang menyukai Pak Prabowo bukan karena dia ngomong petani.
Ada populisme pada Gerindra.
Pengalaman dia sebagai pasukan khusus.
Saya diskusi dengan Pak Prabowo.
Sejak 2002 sebenarnya.
Kita berbicara banyak hal setelah demokrasi.
Kita pernah berhadapan beberapa tahun lalu.
Sekarang bagaimana kita menata demokrasi ke depan ya.
Tidak mudah komunikasi itu.
Tapi saya kemudian setidaknya.
Ketika berbicara Pak Prabowo.
Terakhir bahkan di Kertanegara.
Andre juga melihat.
Kita Indonesia siap nggak?
Kalau ada perang di Selat Cina.
Kita siap nggak kalau ada kemungkinan ancaman perang nuklir?
Australia sudah menyiapkan itu.
Kita siap nggak kalau ada krisis pangan?
Hal-hal yang menurut saya mungkin Pak Prabowo tidak punya jawaban yang benar sepenuhnya.
Tapi sebagai seorang pemimpin yang memproyeksikan dirinya ingin pemimpin 270 juta rakyat.
Itu menggelisahkannya sebagai pertanyaan sehari-hari.
Dan itu tidak pernah Anda diskusikan dengan Ganjar Pranowo?
Saya belum pernah melihat itu.
Mungkin suatu saat akan diomongkan oleh siapa pun.
Tapi kalau mau ngomongkan sekedar membaca.
Catatan oleh para staf ahlinya.
Itu persoalan itu tidak pernah nyampe ke hati.
Visi itu kan bukan soal pengetahuan.
Ini menggelisahkan nggak?
Nah, menurut saya, dulu.
Kita ini akan menghadapi situasi yang sama sekali baru loh.
Nggak ada presidennya loh.
Ya, krisis pangan segala macam.
Kok saya lebih nyaman kalau kita butuh kepemimpinan strategik.
Dari ketiga-tiganya yang muncul.
Yang menonjol dari Pak Prabowo pada itu.
Saya komen dikit.
Silakan sekaligus.
Kami di PDI Perjuangan sebagai politisi ini dibesarkan.
Di dalam suatu komunitas.
Roh PDI Perjuangan.
Maka kami punya prinsip.
Tapi seperti katakan bahwa.
Silakan, tidak ada kawan yang.
Maupun tiada lawan yang abadi.
Itu kan umum.
Bagi kami di internal PDI Perjuangan.
Ruh PDI Perjuangannya.
Kita diajarkan Pancasila sebagai ideologi yang statis.
Tapi kita harus menjawab persoalan bangsa ke depan dengan.
Pancasila yang lebih teknokratik.
Pancasila yang akan menghadapi di era global climate change.
Di era globalisasi.
tapi menurut mas budiman
Mas Ganjar nggak punya tuh visi itu.
Ini loh.
Jangan lu ngomong Ganjar ya.
Tidak hanya Ganjar.
Kita ini dididik.
Pancasila yang harus menjawab tantangan bangsa saat ini.
Maupun tantangan global.
Pancasila tidak hanya untuk menjawab tantangan nasional.
Dibawa Bung Karno untuk menjawab bagaimana.

Di dalam Konvensi Asia Afrika.
Roh PDI Perjuangan ini sangat kuat untuk mengikat moralitas kami.
Kita-kita ini sebagai kader.
Menjadi seorang calon presiden.
Bagaimana dia harus menjawab?
Itu di dalam konsepsi.
Pemikiran-pemikiran nasional ke depan.
Jadi saya belum ngerti.
Perlu diskusi lebih dalam.
Apa itu kepemimpinan yang populis.
Dengan Oke, nanti didiskusi.
Berikutnya. Karena dalam ruh kami.
Pimpinan Pancasila itu lighting star.
Bang Andre dulu.
Nanti saya kasih kesempatan ke Mas Adi, silakan.
Kami menghormati sikap PDI Perjuangan.
Tadi menghormati terus.
Iya, harus dong.
Masa sama yang senior nggak kita hormati?
Itulah Pak Prabowo selalu menghormati yang lebih senior.
Mas Budiman pilihan.
Untuk menyatakan dukungan kepada Pak Prabowo.
Tentu kami harus sambut baik.
Yang ingin menyatakan dukungan.
Membangun Indonesia lebih baik.
Tentu kita sambut dengan baik.
Tapi kalau disebutkan.
Adi Praetno tadi.
Bahwa kami ingin memecah belah.
Pak Prabowo ingin merangkul.
Ini kenakalan Mas Adi.
Ya, ingin mempersatukan.
Itulah Prabowo Subianto.
mas adi satu menit
Pan dan Golkar.
Dalam koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Mas Adi satu menit.
Menurut Anda dampak elektoralnya
Dengan Budiman Sujatmiko bergabung mendukung Prabowo Subianto.
Kalau ditanya sekarang.
Nggak ada dampak apa pun.
Justru kan Prabowo dalam skenario tiga capres kalah itu.
Justru ketika Golkar ada PAN di situ.
Dan Budiman juga dipecat gitu loh Rifana.
Tapi kan saya tidak ingin mensimplifikasi persoalan itu.
Bahwa persoalan pilpres adalah persoalan bagaimana sang figur itu bisa menyihir pemilih untuk datang ke TPS.
Yang ingin saya katakan dari pertanyaan mahasiswa dan dialog kita dari tadi itu.
Bahwa dalam politik itu bisa dibangun 4.000 argumen untuk menyukai seseorang.
Ini baru satu argumen.
Bang Budiman itu soal Prabowo yang visioner.
Dan bisa juga dibangun 4.000 alasan untuk tidak menyukai orang lain.
Ini dalam politik bisa dibangun dalam sekejap.
Jadi bagi saya apa pun.
Kalau sudah suka kepada Prabowo pasti dibangun argumen argumennya.
Biar terkesan intelek, ilmiah, visioner, dan ideologis.
Begitupun sebaliknya.
Kalau sudah tak cocok dengan PDIP.
Tak cocok dengan Ganjar Pranowo.
Apa pun akan dibuka dengan alasan alasan yang juga terkesan sangat ilmiah.
Karena apa pun yang disampaikan Prabowo hari ini tentang geologi politik.
Tentang ketegangan dunia internasional.
Itu kan sejak 2014 yang lalu.
Nggak laku itu dagangan politiknya.
Cuman karena ada Ukraina dan Rusia ini perang perangan.
Ada ketegangan di Cina Laut Selatan.
Kemudian ada kemungkinan tentang Korea yang kemudian lagi memanas.
Maka dagangan politik ini kemudian menjadi laku.
Jadi ini saya menurut saya.
Itu bukan dagangan politik.
Tapi itu geopolitik dunia yang harus kita perhatikan.
Dulu Pak Prabowo ingat benar.
Bercerita sama kami.
Kita waktunya udah habis nih bang.
30 detik.
Senior senior sudah bilang.
Negara kita aman.
Nggak sampai sebulan kita perang dengan tim-tim.
Jadi Indonesia ingin aman.
Kita harus tetap waspada dan menjadi negara kuat.
Kita tunggu nanti pemaparan visi visi ya.
Dari tim sukses masing-masing.
Karena sampai sekarang kita belum tahu nih.
Pandangan ataupun gagasan dari ketiga capres ini.
ya memang belum dikasih kesempatan
Nanti makanya kita tunggu waktunya di musim kampanye.
Panggil ke sini dong.
Ya, nanti di dialog episode berikutnya.
Setelah ini kita akan mendengarkan ataupun menonton sentilan-sentilan dari teman-teman Komisi co.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
jangan kemana mana tetap bersama kami
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tepuk tangan untuk diskusi malam hari ini.
Seperti biasa akhirnya kita kedatangan politisi favorit para komika.
Siapa tuh, Dok?
Bang Andre Rosiade.
Tepuk tangan dulu habis menikahkan anaknya.
Kalau pada sadar ya, Bang Andri menikahkan anaknya dengan seorang atlet sepak bola.
Cocok banget menurutku Bang Andre.
Karena menantunya ahli menggocek bola, mertuanya ahli menggocek tabung gas.
Di mana ada kelangkaan di passing sama Bang Andre.
Tapi kita juga nggak boleh kita kedatangan Bapak Adi Prayitno.
Pengamat politik, nasi sudah menjadi bubur.
Semakin banyak isu politik, semakin banyak bubur beliau.
Ada distributor tabung gas, ada distributor bubur. Nah.
Tukang bubur naik haji.
Tapi yang menarik hari ini juga ada Bang Arya Bima.
Kali ini benar yang undang ya, bukan Bang Bima Arya ya.
Benar ya. Benar ya. Bang Aria Bima hari ini ada yang menarik tuh.
Duduknya akhirnya berseberangan dengan Bang Budiman.
Mohon maaf Mbak Nana, ini political show apa sidang perceraian?
Tapi kita semua nggak boleh lupa, kita harus berikan tepuk tangan paling besar untuk pemeran utama dalam pergaduhan ini.
Bapak Budiman Sudjatmiko.
Peran utama dalam kegaduhan politik ya.
Saya tuh dulu kalau nggak salah ya, saya pernah nonton filmnya Bapak Budiman Sudjatmiko.
Budiman Sudjatmiko pernah bermain film.
Pernah bermain film dan itulah mungkin alasannya kenapa sekarang beliau tiba-tiba mendukung Pak Prabowo.
Mungkin selama ini mendukung Pak Ganjar memang cuma acting.
Kita nggak tahu, kita nggak tahu.
Kita nggak tahu.
Tapi ya kalau misalnya ada penghargaan politisi, menurutku Bang Budiman ini harusnya menang.
Sebagai politisi Indonesia paling nekat.
Ih, kemarin dia kader PDIP mendukung Pak Prabowo.
Ya. Gak cuman itu, dia bilang kalau dia dipecat PDIP besoknya daftar lagi.
Mohon maaf nih Bang Budiman nih, daftar lagi itu bukan solusi, Bang.
Karena kalau Bang Budiman daftar lagi besok ya dipecat lagi.
Jadi susah malah.
Dan bayangin kalau misalkan Bapak Budiman daftar lagi ke PDI.
Berarti kan dia akan menjadi kader baru lagi.
Bapak Budiman Sudjatmiko yang sudah sebesar itu harus datang ke sekolah partai lagi.
Bayangin, masuk sekolah partai, belajar marhaenisme dari nol lagi.
Belajar sama Gibran.
Diajarin gimana?
Marhaenisme tuh yang bener kayak gini, Budiman.
Dari nol jadinya.
Bayangin kalau misalkan Bapak Budiman datang ke sekolah partai lagi.
Disuruh pakai topi caping sama Bapak Arya Bima.
Kena ospek lagi.
Tapi Bang Budiman ini kita semua tahu lah.
Dia ini adalah seorang politisi yang cerdas luar biasa.
Kalau dia jadi kader baru, pasti nanti jalannya juga akan gemilang lagi.
Dia jadi hebat lagi.
Jadi kader gemilang lagi.
Baru setelah itu dukung Prabowo lagi.
Terima kasih. Teman-teman dari komisi.co.
Aldo dan juga Duto hari ini lucu banget kalian ya.
Ngerosting Mas Budiman.
Jangan dipecat lagi.
Itu dipecat lagi.
Minggu depan datang lagi ya, Pak.
Lagi ya.
Terima kasih teman-teman dari komisi co.
Aldo dan juga Duto sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih kepada seluruh narasumber yang sudah hadir di studio.
Dan juga teman-teman dari Senat Fakultas Hukum UMM yang sudah mengikuti dialog.
Kita ketemu lagi Senin depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat.